Nungki adalah salah satu peserta pameran UMKM di kawasan Bali Collection Nusa Dua Bali.
Tempat ini kini disulap menjadi pameran UMKM yang siap dikunjungi tamu di kawasan ITDC dan tamu delegasi konferensi tingkat tinggi KTT G20.
Dirinya bersama beberapa rekan lainnya di bawah binaan Koperasi Mahasadu Bali Sejahtera.
Mengikuti pameran UMKM ini sejak 11 hingga 16 November 2022.
Produk yang ditawarkan cukup unik berupa keripik daun kelor dan keripik umbi-umbian yang dikemas dengan teknologi AR atau Augmented Reality serta huruf braille yang sudah dipatenkan.
Ia berharap produknya dibeli oleh delegasi KTT G20.
Harapannya itu besar ya, karena ini event internasional.
Jadi saya ingin produk saya juga dikenal di seluruh dunia karena ini juga.
Kita di Indonesia ya, Spice Island kata orang, jadi dari Bali, dari Indonesia untuk dunia gitu.
Selain makanan, beberapa produk menarik lainnya juga ditawarkan.
Mulai dari pakaian, produk kecantikan, perhiasan, hingga produk minuman kesehatan seperti madu.
Pelaku UMKM pun tidak saja berasal dari Bali.
Melainkan dari luar Bali seperti Papua dan Lombok.
Bahkan sejumlah pelaku UMKM mengaku sudah mendapat pesanan.
Saya alhamdulillah ya, display, waktu display aja sudah ada masuk tamu. Pas display ya.
Apakah sudah ada transaksi, Pak, selama membuka tanggal 10 kemarin?
Ada dari Singapura.
Menurut mereka bagaimana, Pak? Wah.
Good, barang kamu beautiful. Lombok memang mutiaranya bagus.
Iya, ada promo branding, kita ada diskon juga di sini. Jadi semoga orang tertarik kemudian bisa repeat order.
Ya. Itu sampai saat ini, Mbak, selama mengikuti pameran di G20, sudah ada yang tertarik? Sudah.
Dari delegasi atau mungkin dari tamu? Dari ini, tamu BUMN.
Kemudian ada juga dari tamu yang walk in biasa gitu.
Pameran UMKM selama KTT G20 dipusatkan di dalam kawasan ITDC Nusa Dua.
Satu kawasan dengan hotel-hotel tempat menginap para kepala negara dan delegasi KTT G20.
Selain pameran UMKM,
Digelar juga acara talk show, panggung hiburan, hingga pameran kendaraan listrik berbasis baterai.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.